Kisah pilu petugas kesehatan terus terjadi di tengah pandemi COVID-19.
Petugas kesehatan di Garut, Jawa Barat belum mendapatkan honor selama 3 bulan terakhir.
Mereka merupakan petugas Public Safety Center 119 yang mengoperasikan ambulan COVID-19.
Selain menjemput pasien COVID-19, mereka juga bertugas melakukan tracing kasus COVID-19 di masyarakat.
Honor kita belum. Belum.
Intensif ada.
Selain itu ada yang lain-lain nggak?
Ada paling SPPD perjalanan sama piket, tapi sama belum juga.
Tak hanya itu, layanan ambulan Public Safety Center 119 juga terancam berhenti di tengah pandemi COVID-19.
Pasalnya, anggaran operasional ambulan 119 belum cair.
Hingga kesulitan membeli bahan bakar.
Pemerintah Kabupaten Garut, Jawa Barat memastikan masalah ini terjadi karena urusan administrasi.
Sebetulnya kan gini, kalau konteks insentif, insentif itu sebetulnya kan ada yang insentif dijanjikan oleh kementerian.
Dan hari ini ya memang ideal itu belum diterima oleh teman-teman nakes.
Seperti ya kementerian kan kemarin sudah membicarakan ada bentuk insentif yang diberikan pada nakes, tetapi belum terrealisasi.
Sementara 500 tenaga medis yang menangani kasus COVID-19.
Di Kabupaten Tasikmalaya, Jawa Barat masih menunggu pencairan.
Padahal, mereka telah bertugas dalam menangani pasien COVID-19 sejak Maret silam.
Pencairan insentif untuk tenaga medis yang menangani COVID-19 masih proses di tingkat kabupaten. Siga mah tara lebet anu di.
Namun, tidak semua tenaga medis yang diajukan akan mendapat insentif dari Kementerian Kesehatan.
Pemberian insentif untuk tenaga medis yang menangani pasien COVID-19 didasarkan jumlah kasus COVID-19 di wilayah.
Semakin banyak kasus orang dalam pemantauan, pasien dalam pengawasan.
Hingga positif COVID-19, maka semakin banyak tenaga medis yang akan mendapat insentif.
Kemarin saya sampai kontak-kontak dengan tim verifikator pusat ya.
Memang selalu ada kekurangan, kita perbaiki.
Segera kita perbaiki dan yang sudah di ACC.
Bulan Maret sama April.
Maret April. Jadi Juni Juli belum ya?
Juni, Mei yang belum. Mei diusulkan yang belum ada hasil.
Yang Juni kemungkinan kasusnya karena sedikit ya.
Kemungkinan tidak bisa diusulkan, kemungkinan lihat kasus dari teman-teman puskesmas. Dok.
Untuk sementara, baru insentif bulan Maret dan April untuk tenaga medis di Kabupaten Tasikmalaya yang akan lebih dulu cair.
Tim Liputan, CNN Indonesia.